Sidang dugaan kasus penodaan agama pada hari Selasa memasuki babak kelima.
Dalam sidang tersebut, penasihat hukum Ahok meragukan kebenaran keterangan yang disampaikan oleh para saksi.
Bahkan BAP dari saksi jaksa penuntut umum Muhammad Burhanuddin dinilai mirip dengan BAP Gus Joy yang hadir pada persidangan sebelumnya.
Dalam sidang kelima kasus penodaan agama, penasehat hukum Ahok mempertanyakan kemiripan BAP saksi Muhammad Burhanuddin dengan saksi Gus Joy Setiawan.
Menurutnya ada 24 kata dalam BAP yang ditulis mirip.
Namun menurut Muhammad Burhanuddin, dirinya tidak mengenal Gus Joy.
Sehingga dirinya menilai ada kemungkinan penyidik mengcopy paste laporan dari Gus Joy.
bukti kan itu kan yang diambil keterangan sebagai lat bukti itu kan keterangan di persidangan
Keterangan sebagai alat bukti itu adalah keterangan di persidangan gitu. LP itu cuma pembuka bahwa kita melapor.
Selain itu, kejanggalan juga terlihat saat saksi Wilyudin Abdul Rashid Dhani memberikan keterangan.
Pihak Ahok merasa keberatan atas keterangan Wilyudin Abdul Rasyid Dhani.
Kesaksian Wilyudin menyebutkan dia melaporkan Ahok pada tanggal 6 September. Selamat malam, belum pagi nih.
Padahal pidato tersebut terjadi pada 27 September.
Wilyudin juga menyebutkan bahwa kejadian berada di Bogor.
Kuasa hukum Ahok, Humphrey Jemat, menilai keterangan yang disampaikan Wilyudin adalah bohong.